Dia, Akang nggak pernah punya uang. Mau beli apa-apa, nggak bisa. Mau ke mana-mana, susah.
Ongkosnya nggak ada. Akang nggak tega kalau sekarang dia harus kayak Akang dulu. Iya, tahu.
Tapi yang wajar-wajar aja tuh, Kang. Ya, udah sana.
Jamal itu cuma gelandangan di terminal.
Kang Bahar ngasih kerjaan supaya dia bisa makan.
Mungutin iuran dari sopir-sopir.
Bukan buat Kang Bahar sendiri. Semua kebagian. Sama kalau Kang Bahar mungutin iuran sama.
Pedagang di pasar atau yang usaha di jalan. 10 tahun saya ikut Kang Bahar. Saya kerja buat dia.
Tapi waktu saya ada masalah, ada ribut-ribut di Dago, saya yang dianggap bikin gara-gara.
Terus saya diciduk polisi.
Saya telepon Muslihat biar saya dikeluarin. Muslihat cuman bilang gak ada perintah dari.
Masih ada rekaman dalam otak saya. Muslihat bilang gak ada perintah dari Kang Bahar.
Waktu ada ribut-ribut di Dago, dia diciduk polisi.
Kang Bahar nggak mau bantu.
Kang Bahar malah marah, malu.
Dia ngerasa nggak bisa ngedidik anak buahnya.
Kata Kang Bahar. Kita ini bisnis, bukan mau jadi jagoan.
Saya pengen ada di atas supaya bisa ngajarin muslihat soal kesetiakawanan.
Supaya bisa kasih tahu Kang Bahar, seorang pemimpin harus bisa melindungi anak buahnya.
Sebenarnya saya bingung kenapa di kita ada bagian keuangan.
Sebenarnya saya juga bingung, tapi itu kan kemauan Kang Komar.
Saya juga baru tahu kalau ternyata.
Mus itu jabatan resminya direktur operasional.
Sama, saya juga baru tahu.
Eh, perempuan tadi itu siapa namanya?
Dia itu ngelamar atau gimana?
Tahu-tahu ada aja.
Joni, kok baru kelihatan?
Iya, abis kena gejala tipes.
Dirawat di rumah sakit.
Kok ada yang bilang?
emangnya kalau ada yang bilang
Kok bisa kena tipes sih?
Mungkin gara-gara makanan.
Makannya sembarangan sih.
Makannya nggak dijaga.
Habisnya belum ada yang ngurusin sih.
Si Jupri diskor sama Kang Komar gara-gara ngobrol sama Yuyun.
Udah berangkat, Mah? Udah. Bapak sebenarnya ngantor.
Gimana sih? Kok hari Minggu nggak
Udah pernah nanya sama bapak. Bapak cuma bilang freelance.
Kerjanya freelance mah nggak punya kantor. Di mana?
Di jalanan, di terminal, di pasar.
Neng mau nyusulin bapak.
Mau minta duit sama bapak.
Neng mau main.
Kan kalau minta duit sama mama, gak bakal dikasih.
Telepon aja sendiri, tanya bapak di mana.
Kok nggak pakai HP yang baru?
Kan gak ada casannya, belum bisa dipakai.
Ya, ada apa, Neng?
Neng mau main, gak punya uang.
Minta sama si mama.
Maunya minta sama bapak aja.
Bapak lagi di jalan.
Jauh dari rumah.
Bapak di jalan mana?
Biar Neng susulin aja.
Jauhnya di mana?
Depan Stadion Persib.
Bapak jangan pergi ya.
Belum selesai ngomong udah dimatiin.
Kok nggak salam dulu sama Mama?
Mogok, Pak.
Anaknya ikut latihan sepak bola di sini?
Enggak, cuma janjian ketemu di sini.
Belum tahu juga.
Kang Jajang Nurjaman.
Punten, nggak kenalin.
Sukses terus buat Persib.
Menang terus, juara terus.
bisa pelajaran classic
Sama.
Laki-laki. Iya.
Namanya?
Ubed itu teman atau pacar?
Kalau cuma temen, kenapa kamu mikirnya sampai kayak gitu?
Dia itu orangnya baik, tapi pekerjaannya berbahaya.
Stuntman di film.
Mau apa kamu? Mau nyopet ya? Enggak. Enggak. Enggak. Aku enggak. Ampun, Bu.
Barusan Bebep mau dicopet. Terus? Bebep tahu langsung copetnya.
Sama papa aja.
Juli ke mana, Bos?
Pergi ada urusan.
Tadinya saya minta ketemu.
Mau bayar cicilan buat ke Malaysia.
Tapi nggak jadi.
Saya selama ini ada kerjaan.
Tapi saya mau berhenti.
Kan kamu mau kerja di Malaysia.
Saya nggak punya uang buat ngelunasin.
Biayanya yang 5 juta itu.
Kan kamu sudah bayar DP.
Bisa kembali nggak?
Udah gitu aja ya.
Minumannya bayar dulu.
Kamu yang mesen, kamu yang minum.
Bayar aja sendiri.
Gimana hasil patroli di pasar tadi?
Siap, Komandan. Aman.
Ah, saya nggak percaya.
Harus saya cek lagi.
Kan pakai angkot.
Kalau habis jualan, biasanya kamu ke mana?
Paling di rumah aja.
Kalau jalan-jalannya ya nggak pakai keluar uang.
Mau nggak ya?
Udah dicek lagi?
Kamu ngapain ke sini?
Cuma mau cek ulang aja, Komandan.
Komandan mah bukan pengecek pasar.
Tapi mau ngecek Yuyun.
Saya bisa jadi komandan.
Antri di belakang saya.
Ini 500 ribu biar kamu bisa bayar kos.
Kamu kos di mana sih?
Di Jalan Karawitan.
Aduh, aku lupa nomornya.
Jalan Karawitan kan panjang.
Kalau aku mau ke sana gimana?
Mau apa ke sana?
Udah gitu ibu kosnya judes.
Kalau mau ketemu kan bisa di sini aja.
Kita udah lama.
Kapan kita bisa ketemu?
Di tempat kita biasa jajan bakso cuanki.
Sampai besok ya.
Telepon dari siapa?
Panjang umur ya dia.
Aku boleh ikut?
Ini buat biaya rumah sakit keluarga kamu.
Aku boleh ikut besuk?
Nanti aku tanya dulu ya.
Soalnya dia dirawat di ruang khusus.
Jadi pulang hari ini, Teh.
Kalau anak-anak sekolah sih pengennya lama di sini.
Apa kamu aja yang gak usah buru-buru pulang?
Aku harus minta izin suamiku dulu.
Kamu pulang juga kan suami kamu lagi nggak di Jakarta.
Kalau Kiara pulang ke Jakarta, kakek ikut ya.
Ah, kamu aja tinggal di sini.
Kiara kan sekolah.
ya kakek lupa melulu
kakek udah pulang disini
Iya, boleh katanya.
Kamu pulang belakangan naik travel nggak apa-apa kan?
Main dong ke Jakarta.
Biar udah sebulan bapak nggak pergi, saya harus standby.
Siapa tahu bapak mendadak mau pergi.
Atau kadang-kadang Teh Kinanti lagi malas nyetir ke kantor.
Saya nganterin, terus pulangnya jemput lagi.
Kalau saya sih jalan terus.
Selain antar jemput anak-anak sekolah, saya juga suka disuruh.
Sana kemari sama ibu. Mana makin hari jalanan Jakarta makin macet lagi.
Temenin sama Imas lagi.
Tapi dari kemarin kita datang, baca buku pelajaran sholat terus.
Itu pesan dari Mami.
Sebelum Mami meninggal, Mami yang sering baca itu terus.
Terus papinya sholat?
Kayaknya enggak, Teh.
Orang baru yang kamu bawa kemarin, saya kurang feeling.
Coba cari orang yang lain.
Apa saya nyari juga, Bos?
Kamu fokus sama tugas kamu mungutin iuran.
Maksud saya kalau tugas saya udah beres, Bos.
Bapak udah pensiun ya?
Pensiun dari mana?
Ya dari kantornya.
Emang Bapak punya usaha sendiri ya?
Memangnya belum tahu?
Saya kasih tahu.
Tapi ini rahasia.
Cari yang masih muda.
Tapi jangan terlalu muda.
Seumuran kamu lah.
Bentuk badan harus ideal.
Tampang harus garang.
Kamu di mana garangnya?
Maksudnya yang bodinya ideal, Bos.
Saya bukan cari model buat pelang tempat tit.
Nanti sore Kinasi pulang ke Jakarta ya.
Kirana sih masih di sini.
Dibolehin sama suaminya.
Kalau nggak diizinin sama suaminya jangan.
Dia kan udah punya suami.
Jawab ke suaminya jauh lebih besar daripada ke papi.
Tadi sih Kirani udah nelfon suaminya.
Ya udah kalau boleh ya.
Bisa.
Boleh nggak tinggal di sini?
Masa anak-anaknya Kinasi dibilangin anak-anak tikus sih?
Siapa dulu ibunya?
Memungut iuran tetap tugas kamu.
Nanti saya kasih satu atau dua anak buah.
Kamu fokus ke bisnis baru kita.
itu urusan saya
Maksud saya, kenapa kelihatan kusut?
Lagi sedih, nggak jadi ke Malaysia.
Saya hampir aja celaka gara-gara ketahuan mau nyopet.
Sebetulnya bukan hampir.
Tapi sudah celaka.
Cuman gak terlalu gawat.
Cuman ibu-ibu yang mau dicopet aja yang ngamuk.
Itu cuma lagi sial aja.
Saya jadi ingat waktu disiksa rame-rame.
Waktu habis nyuri handphone penumpang angkot.
Terserah kamu aja lah.
Yang bener yang mana?
Kalau trauma salah ya?
Tadi di jalan saya mikir daripada si Murad sama siapa satu lagi saya males nyebut namanya.
Daripada dia di sini ngerongrong kamu.
Saya pikir mending dijeblosin aja sekalian jadi anak buahnya Jamal.
Perlu cari orang baru, Kang?
Masih ada yang receh-receh kan?
Kasih kepercayaan sama mereka.
Tapi jangan lengah.
Kita belum tahu siapa lagi yang sudah kena racun si Jamal.
Sebetulnya saya berat ninggalin Epa.
Epa itu terlalu putih untuk ditinggalin.
Terlalu putih apa maksudnya?
Saya cuma ngasih tahu aja.
Tapi saya nggak mau tahu, Bos.
Mike mau urusan bos aja.
Ya udah, terusin aja cerita kamu soal Epa.
Kalau Eva nggak saya tinggal, percuma aja.
Kan Epa mau ke Malaysia.
Begitu saya niat mau ninggalin Epa, ngelupain Epa, saya jadi inget Dewi lagi.
Kabarnya gimana dia sekarang?
Besok saya mau ketemu dia.
Sayanya aja mau berhenti.
Kenapa kamu mau berhenti?
Kan tadi saya udah bilang.
Kenapa nggak duduk?
Masih betah di pasar?
Kalau jadi anak buah saya, mau?
Di sini kalian bakal nggak ada kemajuan.
Di sini kalian cuma bisa main catur.
Di sini cuma ada orang ngamen.
Di sana ada live musik.
Kalian di sini cuma bisa pakai baju satu level di atas gembel.
Di sana, pikiran kalian akan terbuka soal mode.
Kalian pasti tahu kalau cari saya harus ke mana.
Baru selesai masak.
Kapan ke pasar lagi?
Masa kita ketemuannya cuma kalau kamu ke pasar aja?
Kamu udah coba bilang ke Kang Bahar?
Atau Teh Kinanti.
Boleh nggak kalau semua pekerjaan kamu.
Sudah selesai, kamu pergi.
Imas teh udah mau ngomong.
Kang Bahar galak.
Enggak, bapak mah baik.
Amin mau tahu urusan orang lain.
Amin mau minta dibikin kopi.
Bikin aja sendiri.
Maaf tadi keganggu.
Tadi Amin diem-diem dengerin Imas teleponan sama kamu.
Kayaknya dia cemburu deh.
Emang dia suka sama kamu?
Dia pernah ngomong gitu.
Kalau Imas suka sama Amin.
Kita sekarang gak teleponan atuh.
Bawa barang-barang ke mobil.
Biar saya bantu.
Boleh bentar lagi nggak, Ma?
Tinggal di sini lagi aja.
Besok kan kamu sekolah.
Papi suka jadi kompor.
Kok kakek dibilang kayak kompor?
Emangnya kakek bisa keluar api?
Tadi mah udah ke sini.
Tapi nggak lama pergi lagi.
Dia lagi semangat cari uang.
Kalau lagi semangat, kenapa ke sini?
Terus aja cari uang sana.
Cuma ngasih tahu.
Biar lagi semangat.
Saya tetap butuh istirahat.
Terserah kamu aja itu mah.
Kenapa kamu senyum senyum sendiri?
Enggak sendiri, kan ada kamu.
Sejak ada Resti.
Jangan ngomong soal Resti di depan saya.
Soalnya itu bikin saya ingat sama Epa.
Bukannya lagi happy juga sama Epa.
Enggak, sekarang mah.
Kok kepo kamu mah sama saya?
dadah pake dong
Kalau besok Kinanti kerja.
Ke Jalan Riau aja.
Jalan Riau ada apa?
Di sana kan banyak factory outlet, distro.
Ya belanja-belanja, beli-beli baju.
Ya buat papi juga.
Ah, kalau papi mah udah tua.
Nggak perlu gaya.
Baju yang dipakai papi ini udah cukup.
Atau kita wisata kuliner aja.
Ke Jalan Burangrang.
Atau ke mana aja gitu makan-makan.
Nanti papi badannya tambah gemuk.
Tadi si Neng ketemu Akang.
Terus Akang ngasih uang berapa?
Tadinya Akang kasih 50.
Ya, terus akang tambahin.
Kok banyak nambahnya?
Dia segitu mintanya.
Kalau anak minta teh nggak harus selalu diturutin atuh, Kang.
Uang yang dikasih juga uang Akang.
Kalau ngasih uang buat belanja aja paling banyak cuma 100 ribu.
Giliran ngasih uang jajan buat anak sampai 200 ribu.
Kamu kalau mau sirik sama tetangga.
Jangan sama anak sendiri.
Bukan sirik, Kang.
Takut bisi manja.
Waktu Akang seumur dia.
Akang nggak pernah punya uang.
Mau beli apa-apa.
Mau ke mana mana susah.
Kalau sekarang dia harus kayak Akang dulu.
Tapi yang wajar-wajar aja atuh, Kang.
Enggak, teh aja.
Ya udah sebentar.
Kinanti mau minta saran dari Papi.
Kan Kinanti udah selesai magang.
Pas hari Jumat kemarin.
Kinanti langsung ditawarin kerja di sana.
Kamu kan harus nyelesain tugas akhir kamu dulu.
Kalau tugas akhir mah bisa sambil kerja.